Kasus perampokan di Pulau Mas, hari Kamis Polda Metro Jaya menggelar jumpa pers terkait dengan kasus perampokan dan pembunuhan yang menimpa korban Dodi Triono.
Pada kesempatan ini pihak Polda sempat memperlihatkan rekaman CCTV saat perampokan terjadi.
Polda Metro Jaya menggelar jumpa pers terkait kasus perampokan dan pembunuhan di rumah Dodi Triono di Pulomas, Jakarta Timur.
Dalam jumpa pers ini, polisi menayangkan CCTV di rumah Dodi yang merekam detik demi detik kejadian tersebut.
Di sela-sela memutar rekaman CCTV itu, Iriawan juga bertanya kepada Yus Pane apakah mereka menyasar rumah Dodi sebelumnya atau memang mencari secara acak.
Dari rekaman CCTV, diketahui aksi perampokan terjadi pada Senin 26 Desember 2016 pukul 14.
Waktu Indonesia Barat.
Sementara 11 korban yang ada di dalam rumah, termasuk Dodi, ditemukan pada Selasa 27 Desember 2016 sekitar pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Badru Zamal, Jakarta.